Ini nih yang tengah viral saat ini.
Seorang ibu-ibu yang juga mengalami hal yang tidak menyenangkan.
Di mana bobotnya sampai 350 kg.
Dan rencana pemerintah Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.
Untuk mengevakuasi penderita obesitas akut Titiwati ini.
Akhirnya menemukan titik terang.
Nah, ini ngakunya dia karena kebanyakan makan gorengan ya.
Nah, ini perempuan dengan bobot 350 kg ini.
Akhirnya bersedia dibawa dan dirawat ke rumah sakit.
Setelah sempat menolak untuk dievakuasi, Titiwati.
Yang mempunyai berat badan 350 kg ini.
Akhirnya bersedia dilakukan tindakan medis.
Keputusan ini diambil setelah mendapat masukan dan nasihat dari berbagai pihak.
Namun untuk berangkat ke rumah sakit,
Titi masih menunggu persetujuan dari kakak kandungnya lebih dahulu.
Titi akan menjalani pengobatan.
Termasuk operasi di RSUD Doris Silvanus Palangkaraya.
Namun ibu rumah tangga ini
Ingin agar sang kakak yang tinggal di pedalaman Kalimantan Tengah.
Tiba dulu di rumahnya.
Dan mendampingi dia saat menjalani operasi.
Titiwati berharap tubuhnya dapat kembali normal.
dengan berat badan tujuh puluh kg
Jadi siap untuk melakukan operasi.
Kapan rencana evakuasi ini?
Ya tunggu keputusan kakak aja lagi lah.
Berarti rasa takutnya? Udah.
Rasa takutnya udah hilang.
Enam tim dokter spesialis dari Bali.
Dan belasan dokter dari rumah sakit setempat.
Siap menangani pasien yang mengalami obesitas tersebut.
Tindakan yang akan diambil dari tim dokter ini.
Diharapkan dapat mengurangi bobot Titiwati.
Akibat bobotnya itu,
Titi tidak bisa mobilisasi tubuhnya.
Seperti berbalik badan.
Ya mudah ya itulah suatu proses.
Makanya gunanya pasien dan dokter itu berbincang adalah.
Apa yang tidak jelas menjadi jelas.
Gitu loh. Ya, gitu. Sehingga kepuasan pasien.
Dia tahu gitu loh.
Titi berharap agar kakak kandungnya memberi restu.
Agar ia segera menjalani perawatan intensif di rumah sakit.